Presiden Joko Widodo menyatakan pandemi COVID-19 di Indonesia segera dinyatakan berakhir.
Jokowi juga telah meminta Menteri Kesehatan untuk berkonsultasi dengan WHO.
Terkait dengan rencana pencabutan status pandemi.
Hal ini disampaikan Jokowi saat memberikan sambutan pada peluncuran Gerakan Kemitraan Inklusif.
Untuk UMKM naik kelas di Gedung Smesco Jakarta, Senin pagi.
Menurut Jokowi, saat ini pandemi COVID-19 sudah berangsur mereda.
Namun perlu diperhatikan pemulihan ekonomi pasca pandemi COVID-19 yang belum kembali normal.
Pandemi memang sudah mulai meredah.
Mungkin sebentar lagi juga akan kita nyatakan pandemi sudah berakhir.
Yang kita lihat ini dunia.
Pemulihan ekonomi pasca pandemi memang belum pada kembali normal.
Tetapi justru semakin tidak baik.
Karena selain pandemi ditambah lagi karena adanya perang di Ukraina.
Presiden juga telah memerintahkan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Untuk berkonsultasi dengan Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Terkait status pandemi COVID-19.
Budi menjelaskan status pandemi merupakan kewenangan WHO untuk menyatakan kapan dicabut secara resmi.
Yang akan memberi keputusan untuk status pandemi.
Budi juga menjelaskan rencana pengumuman masyarakat tak lagi diwajibkan menggunakan masker.
Bergantung pada keputusan Presiden Jokowi.
Pak Presiden memang minta saya untuk konsultasi dengan
Dirjen Bapak bilang kalau ada kebijakan-kebijakan lokal mengenai
Pengurangan pengetatan dari protokol kesehatan bisa dilakukan.
Khusus mengenai pandemi, karena ini sifatnya dunia.
Nanti WHO yang akan memberikan timingnya kapan.
Itu kan pandemi itu di WHO dan namanya Public Health Emergency of International Concern.
Itu nanti biasanya kapan dicabutnya dia akan resmikan.
Data Kemenkes pada 2 Oktober 2022 tercatat.
Penambahan kasus positif sebanyak 1.322 kasus.
Dan kasus aktif nasional sebanyak 17.434 kasus.
Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.